Baik, terima kasih teman-teman gue semuanya.
Sebagai ketua, gue sudah mendapatkan surat dan proposal resmi dari RW.
Maaf Pak Ketua, beta sendiri belum tahu apa isi surat itu, Pak Ketua.
Nih, lu baca sendiri.
Maaf Pak Ketua, kalau beta baca terlalu lama lai.
Jadi Pak Ketua jelaskan.
Acaranya lusa. Sampai sekarang belum ada dana terkumpul.
Kalau tahu susahnya begini.
Kemarin saya nggak mau, Pok, jadi ketua.
Pur, ini warung bukan buat tempat ngeluh.
Bang Ojak, berhenti sebentar.
Kok berhenti di sini? Kan rumahnya masih jauh.
Bunga mau beli kerupuk dulu.
Buat latihan lomba makan kerupuk.
Ya, Mas Pur, ada apa?
Ih, bukan masalah ngarangnya.
Ya udah, gue ke tempat Pak Sopian dulu ya.
Ih, kenapa Mas Pur balik lagi?
Gue lupa belum pamit.
Kan gue belum pamit.
Iya udah, pamit aja.
Gue pamit dulu ya, Ani.
Ya. Bukan. Ini gua. Mertua lu.
Si Milanya kagak ada, dia lagi pergi.
Apa sih? Bentar-bentar telepon, bentar-bentar telepon.
Lah, malah ditutup.
Dasar tukang mancing ya.
Sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Onde mande Bunga, ini kerupuk buat apa? Buat latihan lomba makan.
Kerupuk, Bu. Iya, tapi indah usah belinya banyak-banyak. Biar latihannya sering, Bu. Bunga kan.
Pak Sofian biar gue aja yang nganter pulang ke rumahnya. Gue udah perlu.
Memangnya ada perlu apa sama saya, Mas Pur? Saya minta tolong dibuatin proposal, Pak.
Oh, ya udah. Kalau gitu sekarang aja ke rumah.
Tenang, Tis. Ntar ongkosnya bagi dua.
Pur. Ya, Pak.
Lagi latihan buat Agustus.
Baik, terima kasih teman-teman gue semuanya. Sebagai ketua, gue sudah mendapatkan surat dan proposal resmi dari RW.
Maaf Pak Ketua, kita sendiri belum tahu apa isi surat itu, Pak Ketua.
Nih, lu baca sendiri.
Maaf Pak Ketua, kalau beta baca terlalu lama lai.
Jadi Pak Ketua jelaskan secara singkat.
Pur, mau tempat babe?
Ya iyalah, mau ke mana lagi gue?
Saya antar yuk.
Gak usah, tunggu yang lain aja.
Pasti lama, orang lagi pada nyari sumbangan buat 17-an.
Alah, mending gue jalan kaki.
Sekarang gue menugaskan teman-teman semuanya keliling kampung.
Ngumpulin dana, bawa surat dan proposal dari RW.
Siap, Pak Ketua.
Gak gitu juga kali.
Sekarang untuk Rika sama Ani.
Gue tugasin untuk ke rumah orang orang kaya yang ada di RW kita.
Jangan lupa juga bawa surat dan proposal dari RW.
Ih, bukan kakak, tapi Pak Ketua.
Gue pantas ya dipanggil ketua.
Enggak, udah tanggung.
Permisi, Pace.
Ada waktu sebentar?
Iya, ada apa?
Begini Pace.
Katong dari pemuda-pemudi Rawa Bebek.
Ingin memeriahkan hari kemerdekaan di ketong pung negara ini.
Betul itu, Pak.
Maka dari itu.
Ya sudilah kiranya.
Bapak untuk menyumbangkan di acara Agustusan ini di Kampung Rawa Bebek.
Saya bukan orang sini.
Siapa tadi nendang bola ini?
Bukan rondon, Pak.